Puluhan ribu buruh melakukan aksi jalan kaki dari Monas menuju titik utama Istana Merdeka.
Meski tuntutan terus disuarakan tiap tahun, para buruh mengklaim nasib mereka lebih buruk dibandingkan tahun sebelumnya.
Sejak Senin pagi sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat, buruh gabungan dari KSPI, KSPSI, FSPMI hingga Aliansi Buruh Migran Perempuan berkumpul di depan patung Arjuna Wiwaha Monas, Jakarta.
Massa dari Jakarta, Bekasi, Karawang, Banten, dan sekitarnya merasa aksi May Day yang dilakukan dari tahun ke tahun belum berdampak signifikan bagi kesejahteraan mereka. Oke, teman-teman.

Aksi untuk hari ini? Iya Elvira, masih dari kawasan Patung Kuda Arjuna Wiwaha. Di sini sampai pukul 2.30 sore ini masih terus dipadati oleh ratusan ribu buruh yang berada memadati merayakan Hari Buruh Internasional 2017.
Tadi negosiasi masih berjalan alot untuk mereka bisa menembus kawasan Ring 1 Istana Negara yang di mana ada pagar berduri yang dipasang di sepanjang depan Kementerian Pariwisata hingga pagar Monas.
Dan mereka sampai sore ini setelah selesai makan siang, setelah selesai berorasi dan juga beristirahat.
Kebahagiaan di Hari Buruh.
Yang mereka rayakan pada hari ini, mereka akan.
Menerobos pagar berduri tersebut.
Apa pun caranya untuk bisa sampai.
Ke Istana Presiden. Dan di sebelah saya
Sudah ada Presiden Konfederasi Serikat.
Pekerja Indonesia atau KSPI.
Said Iqbal. Selamat sore, Pak.
Sampai sore hari ini terus semangat.
Buruh untuk bisa terus menuju.
Ke sana. Apa Pak? Apakah mungkin
Akan ada tindakan anarkis untuk.
Menerobos pagar berduri tersebut.
Yang perlu dipahami.
Aksi buruh May Day pada hari ini.
Sudah diberitahu ke Mabes Polri.
Dan sesuai Undang-Undang.
nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Memberikan tanda terima.
Dengan memberikan tanda terima.
Di mana lokasi aksi adalah.
Di istana dengan titik kumpul.
Patung kuda itu sudah.
Tidak ada alasan.
Pihak kepolisian untuk menyekat.
Para buruh untuk bergerak ke istana.
Karena bagi buruh dalam May Day itu.
Sebagaimana buruh-buruh di dunia.
Adalah menyampaikan isu-isu.
Perjuangannya pada hari ini adalah.
Dan pemagangan, J-nya.
Kesehatan gratis seluruh rakyat.
Tidak bayar iuran tapi melalui.
Pajak, jaminan pensiun.
Sama dengan pegawai negeri.
Tidak seperti sekarang ini.
Tahun lagi Rp300.000.
TUM tolak upah murah.
Cabut PP 78 sebagai biang kerok.
Daripada upah murah.
Kooperatif karena kami sudah.
Mendapatkan surat tanda terima.
Tapi kita tahu Pak Presiden Joko Widodo.
Juga tidak ada di istana, beliau sedang pergi ke Hong Kong.
Untuk kunjungan kenegaraan, gimana sikap Bapak?
Masih akan terus menerobos pada siang hari ini, Pak?
Tidak penting sebagaimana.
Bahwa kita harus diterima oleh presiden.
Tidak harus aksi-aksi buruh di May Day.
Diterima oleh pejabat negeri.
Presiden atau Perdana Menteri.
Tapi yang paling penting adalah.
Simbol kekuasaan di Indonesia.
Istana Presiden. Di situlah.
Dengan bantuan media.
Pesan-pesan May Day itu disampaikan.
Berpulang kepada pemerintah.
Dalam hal ini presiden atau perdana menteri.
Di beberapa negara.
Mau mendengar nggak isu?
Karena ini isu yang berulang-ulang.
Dan 2 tahun pemerintahan yang sekarang.
Jauh lebih buruk.
Sebelumnya terhadap perlakuan.
Dan perlindungan serta kesejahteraan.
Seandainya nanti tidak bisa untuk bisa.
Menerobos kawat berduri tersebut, Pak.
Dan juga ada syarat dari ketentuan.
Demonstrasi bahwa sampai pukul 5 sore nanti.
Sudah harus bubar, Pak. Apa yang harus dilakukan?
Bagaimana mencegah buruh ini bisa bertindak anarkis?
Seperti yang tadi kita tahu ada.
Pembakaran karangan bunga di Balai Kota.
Seperti apa, Pak?
Pembakaran di Balai Kota itu kan hanya bunga-bunga.
Sekalian bantuin gubernur lah.
Membersihkan sisa-sisa bunga-bunga.
Ya kan, itu juga membantu.
Kekesalan dan kemarahan.
Di tengah terik matahari.
Di mana pihak polisian tidak kooperatif.
Membuat kita juga menjadi marah.
Dan kami akan tetap kooperatif.
Damai, dan tertib.
Baik, terima kasih Pak Said.
Semoga HOS Jatim tahun 2000 bisa segera direalisasikan pemerintah. Ya, Elvira, demikian yang bisa kami sampaikan saat ini.
sudah diralisiskan oleh pemerintah
ya alhamdulillah demikian yang bisa kami sampaikan saat ini